Kita beralih ke informasi selanjutnya. Seri kedua kompetisi bola basket Indonesia IBL digelar di Gor Citra Arena Bandung, Jawa Barat, Jumat petang.
Dalam laga divisi putih, Bima Perkasa Yogyakarta mampu mengatasi perlawanan Siliwangi Bandung dengan skor 75.
Hari pertama seri 2 kompetisi bola basket Indonesia IBL yang tersaji di Gor Citra Arena Bandung, Jawa Barat mempertemukan dua tim divisi putih, Bima Perkasa Yogyakarta dengan tim tuan rumah Siliwangi Bandung.
Di kuarter pertama, Siliwangi Bandung yang sebelumnya sempat menderita dua kekalahan pada seri pertama di Semarang tampil apik melalui duet legiun asing asal Amerika Serikat, Darnell Brown dan Donovan Anthony Hastings.
Penampilan impresif keduanya mampu menekan.
Bima Perkasa Yogyakarta yang dimotori kapten tim Yanuar Dwi Priasmoro serta dua pemain asing Anthony McDonald dan Emilio Park.
Darnell Brown yang membukukan 8 poin di kuarter pembuka, serta banyaknya turnover yang dilakukan pemain Bima Perkasa Yogyakarta turut berperan dalam keunggulan Siliwangi Bandung di kuarter pertama dengan skor
Memasuki kuarter kedua, Bima Perkasa yang berusaha mengambil alih jalannya laga tampil nyaris tanpa celah.
Penampilan impresif Emilio Parks yang mampu menciptakan 9 poin dan membuat Bima Perkasa berbalik unggul atas Siliwangi Bandung dengan skor 31.
Memasuki kuarter ketiga, Emilio Parks yang dalam laga tersebut mampu menciptakan double-double dengan 26 poin dan 14 rebound membuat Bima Perkasa semakin menekan Siliwangi dengan unggul jauh.
Turun di peringkat 4. Freddy Bangun, Bandung.